Kang, bangun atuh, Kang.
Kang, kamu kalau mau pingsan jangan di sini atuh, Kang.
Mana enak atuh Klau kalau makannya pakai lilin.
Maksud Claudia teh.
Kayak dinner yang ada di TV-TV itu loh.
Kalian gak pesen makanan?
Mau saya bantu pesen makanan?
boleh bu in
Pasti mau minta balikan lagi sama Centin.
Entin mau balikan lagi sama Akang?
Entin gak mau kan bikin Akang sedih?
Entin kan tadi sudah janji mau kasih jawaban.
Dia mau balik lagi sama Akang.
Dan segera nikah.
Tadi kan Tin bilangnya begitu di warung.
Tuh kan kamu maksa lagi.
Saya tuh gak suka, Kang.
Kalau Kang Mul maksa.
Maafin Akang, Tin.
Akang teh bingung, Tin, mesti gimana.
Saya nggak mau dipaksa, Kang.
Ngambek, Centin.
Maafin akang ya, Tin ya.
Akang jangan maksa.
Saya itu udah berpikir.
Kamu itu gak akan pernah bisa berubah sampai kapan pun.
Lebih baik kita selesai di sini aja.
Kang, bangun atuh, Kang.
Kang Mul kalau mau pingsan jangan di sini atuh, Kang.
Saya teh takut.
Aduh.
Kasian Pak Mul.
Nanti ketahuan Pak Kamtib.
Kalau kita teh sedang ngintip.
pak kitapi sudah ngintip
Tapi kasihan.
kekasihannya kang mul
Mul.
Nanti juga sadar.
nanti juga sadar
nanti juga sadar
Sadarnya bisa 1 jam.
Hari, bisa juga satu minggu.
Ya udah, tinggalin aja. Lagian aneh, badan segede itu tumbang karena cinta.
Bu Yola, terima kasih untuk makan malam yang menyenangkan.
Saya nggak menyangka Bu Yola akan bawa anak-anak. Ini kejutan yang sangat menyenangkan buat saya.
Iya, sama-sama Kang Sain. Saya juga mengucapkan terima kasih karena sudah diajak dinner.
Jadi Bu Yola nggak kapok kalau diajak dinner lain waktu.
Enggak, Kang. Tapi Akang udah tahu kan syaratnya apa?
Ya sudah kalau begitu saya pamit dulu ya, Kang. Assalamualaikum.
Mari, Pak Sain.
Kek, tadi kakek top banget, kayak gentleman.
Iya, kan pakai Love Destroyer, pejuang cinta.
Lama deui, lama deui.
Ceng, kamu tuh orang paling jolim se-Ciraos, tau nggak?
Mertua saya teh udah tua, udah jelek, udah pikun. Masih dibohongin juga.
Eh, Pedut, siapa yang bohongin mertua kamu?
Saya juga nggak tahu kalau Bu Yola bawa anak-anak. Kamu tuh yang zolim.
Mertua sendiri dibilang jolim.
Saya nggak pernah ngejebak mertua saya sendiri.
Untuk ngebayarin Bu Yola makan sama anak-anak seciraos.
Berapa banyak uang yang dikeluarin sama mertua saya.
Kan lebih baik untuk beli emas.
Bisa bermanfaat buat cucunya Debbie.
Ceng, udah tuh berantemnya.
Nah, itu Akum.
Yuk, yuk berangkat yuk, nanti telat.
Ini juga telat nungguin kamu.
Ini ciloknya Koswara.
Saya jalanin punya Kang Koswara.
Alhamdulillah ada kerjaan.
Udah telat ini.